Tiduran dong, Mas, ikutin aja udah.
Ikutin, ikutin, ikutin. Sekarang pasien stresnya.
Kompres matanya ya.
Nanti saya akan cari tahu.
Lebih mendalam soal Dennis ya, Bu.
Tolong sekali ya, Pak, ya.
Dennis ada hubungannya dengan teror.
Yang terjadi di keluarga kami, Pak.
Siap, Bu Rosa.
Baik, Pak Al.
Baik kalau begitu saya permisi dulu.
Ke kamar ya, kita istirahat.
Dulu ya, Ma ya. Kamu jangan cemas ya. Iya sayang, kamu juga jaga kandungannya. Mas Andin.
aku mau ke kamar renan dulu sebentar
saya temenin mama ke kamar ya
saya sendiri ya
ini just makanya lumayan

Ditutup matanya ya. Mau ngapain sih?
Surprise. Udah ikut aja, kenapa?
Sih, Mas? Saya kan nggak ulang tahun. Udah ikut. Diam, diam, diam. Mau ke mana sih? Udah ikut aja. Mau ke mana sih? Jangan ngintip ya, jangan ngintip ya. Jangan ngintip.
Ngapain coba kayak gitu? Enggak.
Ingin memastikan.
Aja. Yaudah yuk. Ayo, sini, sini. Kiri, lurus, lurus, lurus. Ini ke mana sih? Udah, udah. Kamu berhenti di sini ya. Kamu berhenti di sini. Diam.
abis itu sekarang kamu minum yang segar segar ya mas
Oke, pasien stresnya. Silakan.
Tidur di bangku ya. Tidurannya. Tiduran dong.
Mas, ikutin aja udah, ikutin, ikutin, ikutin. Sekarang pasien stresnya kompres matanya ya. Sayang.
Ini dingin banget mata papa. Sekarang.
Pijit ya. Enak gak pijitannya? Enak sekali pijitannya.
Bu Dokter. Ini jusnya. Ya, makasih ya. Bu, jusnya ini buka dulu. Ya. Ya.
Habis itu sekarang kamu minum yang seger-seger ya.
Stres. Apa itu? Ada es jeruk. Dibuka dulu matanya. Enak? Terima kasih ya sayang ya, enak sekali jeruknya.
Ini kenapa sih begini?
Rena itu khawatir banget sama kamu.
Eh, anak mama kenapa? Kok mukanya gitu? Kenapa sayang?
Ini loh, Ndin. Biasa, lagi kepikiran papa katanya.
Papanya katanya stres, tadi ngebut ngebutan, takut papa sakit.
Mama baik banget sih mikirin papanya.
Mau penyidik.
sengsi memalukan nama harus musim kita sama mobil istri
tunggu madu franco kenapa papa